Presiden Trump telah menandatangani keputusan penetapan bea masuk impor produk asal Tiongkok.
Tidak tanggung-tanggung, Trump membidik tarif impor produk Tiongkok bernilai 60 miliar dolar Amerika atau sekitar 824 triliun rupiah.
Tidak menunggu lama, Tiongkok membalas dengan melakukan hal serupa.
Lantas, di tengah perang dagang para raksasa ekonomi dunia, bagaimana nasib Indonesia?
Benarkah kinerja dagang strategis Indonesia berpotensi digempur dari segala penjuru?
Pagi hari ini. Kita lihat bersama bagaimana agresifnya Presiden Trump setelah menyebutkan sebuah pernyataan ataupun statement yang menarik bahwa globalisasi ternyata merugikan Amerika Serikat. Dan beberapa negara yang disebutkan Trump meraup untung paling besar adalah Tiongkok. Dan hal ini tampaknya mulai direalisasikan oleh Trump tidak hanya dalam statement tapi genderang perang yang lebih nyata, yaitu dengan menetapkan tarif impor terhadap produk-produk Tiongkok.
Dan nilai produk-produk Tiongkok tersebut hingga 60 miliar dolar Amerika.
Dan bila kita konversi itu artinya setara dengan sekitar 824 triliun rupiah.
It is huge dan tentu saja ini tidak membuat Tiongkok berdiam diri.
Karena hanya tidak perlu waktu lama, tidak sampai sepekan, langsung saja Tiongkok mengeluarkan.
Juga hal serupa, yaitu dengan menerbitkan tarif impor terhadap produk Amerika Serikat.
Namun menariknya nilainya tidak begitu besar. Ini yang menarik ya.
Dan tidak hanya itu, yang pertama yang menarik adalah bahwa nilai bila kita bandingkan nilainya.
Tidak begitu besar ya. Jadi 60 miliar dari Amerika Serikat versus senilai 3 miliar dolar Amerika.
Versus dari Tiongkok. Dan tidak hanya itu, yang menarik adalah Trump masih memberikan.
Waktu 15 hari untuk merilis produk-produknya dan kemudian masih juga memberikan kesempatan 3.
Hari untuk menegosiasikan investasi apa saja yang akan dipelajari di Tiongkok.
Artinya ini merupakan kata kunci, Trump sedang bernegosiasi.
Jadi ini bukan harga mati sesungguhnya, karena kita lihat bagaimana respon yang dilakukan.
Oleh Tiongkok juga tampaknya mulai melakukan manuver tapi tidak terlalu agresif.
Tetap merespon sebagai.
Negara dengan ekonomi terbesar kedua di dunia, tapi tidak terlalu agresif karena nilainya juga tidak sebanding.
Jadi lebih agresif Trump untuk memberikan gertakan gitu ya.
Tetap direspon dan kita tunggu apakah 15 hingga 30 hari mendatang akan mereda tensi perang dagang.
Antara Amerika Serikat dan Tiongkok.
Atau Trump hanya ingin mendapatkan sebuah nilai yang lebih baik dari kinerja dagang antara dua negara ini?
Kita akan tunggu seperti apa.
Saya akan bergeser untuk mengetahui lantas produk-produk apa saja dan menakar kekuatan ekspor Amerika Serikat.
Saya tidak akan membandingkannya hanya pada Tiongkok, tapi juga bagi Indonesia.
Karena sebagai informasi kita juga tahu bagaimana Badan Pusat Statistik merilis bahwa Amerika Serikat dan Tiongkok.
Merupakan dua mitra dagang utama Indonesia.
Ketika mereka bersin aja gitu, kita juga langsung guncang gitu ya.
Keputusan ini juga pasti akan memberikan efek yang tidak sedikit.
Kita lihat produk-produk diekspor dari Amerika Serikat menuju Tiongkok, kita lihat salah satunya adalah daging babi.
Ini merupakan salah satu komoditas favorit.

Menuju dari Amerika Serikat menuju Tiongkok dan nilai ekspornya mencapai 329,8 juta dolar Amerika ya.
Dan kemudian bila kita bandingkan lagi dengan yang lain adalah buah dan kacang dari Amerika Serikat masuk ke Tiongkok 378,4 juta dolar Amerika.
Tidak spesifik berbicara mengenai kedelai, tapi yang pasti buah dan kacang.
lalu kemudian juga wine dari amerika serikat ke tiongkok nilainya relatif besar tujuh puluh sembilan empat puluh tujuh juta dolar amerika serikat

Kita geser ke Indonesia, bagaimana kinerja dagang untuk Amerika Serikat masuk ke Indonesia?
Ekspor ke Indonesia nilainya ini merupakan data dari UN Comtrade Database yang dihimpun oleh CNBC Indonesia.
Dan kita lihat nilai ekspornya mencapai 1,21 juta dolar Amerika.
Jadi ternyata impor babi, daging babi dari Amerika Serikat juga masuk ke Indonesia ya.
Jadi salah satu daging babi favorit di Indonesia itu ternyata berasal dari Amerika Serikat dengan nilai 1,21 juta dolar Amerika.
Lalu untuk buah dan kacang.
Nilai dari Amerika Serikat ke Indonesia juga ternyata lebih gede.

Sederhananya saya dekatkan dengan Anda.
Anda lihat buah-buah kalau ada di supermarket, kalau Anda beli biasanya ada Apple Washington dan lain sebagainya.
Atau merek-merek yang disebutkan impor itu adalah salah satu bukti nyata kita memang mengimportasi produk-produk buah dan juga kacang-kacangan.
Kacang-kacangan yang suka mahal gitu ya.
Biasanya kan kita lifestyle, kita suka beli gitu.
Kalau nggak impor nggak enak gitu ya.
Dan ternyata itu menguntungkan bagi Amerika Serikat ya.
Dan nilainya juga sangat besar, 101,34 juta dolar Amerika.
Lalu kita lihat wine kecil tapi ternyata punya segmennya karena nilainya sekitar 0,96 juta dolar Amerika masuk ke Indonesia.
Artinya ini sederhananya apa sih kalau kita, kenapa kita harus bahas perang dagang?
Perang zaman now adalah perang di sektor ekonomi.
Jadi sedikit jadul kalau kita berkonflik dengan perang, angkat senjata, kemudian tank dan lain sebagainya.
Tanknya kali ini dalam bentuk kebijakan ekonomi.

Ini artinya kita begitu terlanjur dekat, kita begitu terlanjur tergantung dengan produk-produk itu.
Jadi nggak bisa kalau nggak ada gitu.
Karena udah menjadi way of life gitu ya.
Dan ketika itu dicabut atau dibatasi maka akan mengalami gejolak.
Itu yang utama, bahwa ternyata perang tersebut tidak hanya berasal dari Amerika Serikat.
Tiongkok juga panen pundi-pundi dari ekspor yang dilakukannya ke banyak negara ya.
Kita tahu bahwa untuk Tiongkok sendiri merupakan negara kedua terbesar ekonomi di dunia.
Kita lihat bagaimana ekspor ekspornya dan ini lebih kepada industri ya.
Kenapa Tiongkok besar? Ya, mereka itu merupakan negara yang sukses menjadi negara industri.
Transformasinya sangat berhasil.
Kita lihat nilai ekspor ke Amerika Serikat tadi untuk bahan baku dan pesawat misalnya.

Jadi mereka itu merupakan eksportir untuk bahan baku.
Pesawat. Kita tahu Boeing dari Amerika Serikat bahan bakunya ternyata berasal dari Tiongkok gitu ya.
Dan sementara kalau misalnya kita tarik lagi ke dalam, mungkin bahan baku jangan-jangan dari negara-negara berkembang seperti Indonesia.
Kemudian diolah di Tiongkok dan kemudian diekspor ke Amerika Serikat dengan value added yang lebih besar ya.
Jadi bagaimana value added itu merupakan kemenangan utama bagi Tiongkok.
Sehingga dia bisa meraup untung lebih banyak dibandingkan negara eksportir komoditas mentah.
Indonesia salah satunya ya.
Hobi banget ekspor komoditas mentah gitu ya.
Meskipun sekarang sudah ada smelter atau kebijakan hilirisasi, semoga itu bisa menaikkan grade Indonesia lebih baik.
Sehingga kita bisa jual dengan harga yang lebih baik lagi.
Lalu saya bawa Anda ke ekspor ke Indonesia, kita lihat nilainya 1,9 juta dolar Amerika untuk bahan baku pesawat.
Kita belum merupakan negara industri, tapi ternyata kita melakukan juga importasi produk-produk bahan baku.

Ini dia, Anda tahu iklan beberapa merek, saya bukan sebut merek dan tidak ada afiliasi dengan sponsor.

Mayoritas berasal dari Tiongkok.
Tiongkok merupakan surga bagi telekomunikasi ataupun produk telekomunikasi.
Dan ternyata tidak hanya bagi Indonesia ya, kita lihat bagaimana ekspornya ke Amerika Serikat.
Itu mencapai 45,8 atau sekitar 45,9 juta dolar Amerika.
Buktinya apa? Anda tahu iPhone yang selalu menimbulkan pro dan kontra gitu ya.
Itu salah satu yang disebutkan bahwa ternyata China ataupun Tiongkok menang banyak gitu.
Karena dirakit di sana.
Kemudian kita tahu misalnya Xiaomi, salah satu perusahaan perakitnya juga itu meraup untung.
Dan kemudian mereka membuat sebuah produk dengan brand mereka sendiri gitu ya.
Tapi sepanjang jadi lucu gitu.
Jadi Tiongkok itu nggak apa-apa.
Kalau lo mau pesan sama gue akan rakit dengan brand yang lo mau.
Tapi gue juga punya brand.
Sepanjang kita profesional gitu loh.
Jadi hal tersebut ternyata membuat panas Amerika Serikat.
Meskipun beberapa ekonom, kemudian jurnal juga menuliskan.
Akan dibuat sebuah kajian baru.
Apa benar Tiongkok menang banyak?
Bukankah value added juga berada pada brand?
Atau kekuatan brand, positioning brand iPhone juga harusnya juga dihitung gitu.
Jadi formulasinya sedang ditentukan.
Tapi paling tidak secara angka untuk perakitan telekomunikasi.
Ekspor ke Amerika Serikat mandi mandi dolar ya.
Jadi 45,9 miliar dolar Amerika.
Lalu kita lihat bagaimana nilai ekspor ke Indonesia juga tidak sedikit.
Kita lihat 2,2 miliar dolar Amerika.
Karena banyak banget produk-produknya masuk ke sini.
Kita mau gaya, mau selfie, kamera yang oke, kece, tapi harganya murah.
Ya, produk Tiongkok solusinya ya.
Lalu kita bahkan ada beberapa meme-nya gitu ya.
Kalau misalnya ada yang original made in mana.
Kalau made in China.
Udah pasti ya, produknya mirip-mirip serupa tapi tak sama, tapi ringan di kantong.
Kita lihat bagaimana dengan besi rel dan kereta untuk ekspor ke Amerika Serikat.

Jangan lupa beberapa proyek juga dimenangkan oleh Tiongkok.
Dan mereka tuh Tiongkok sederhananya.
Teori ekonominya ketika investasi masuk ke sebuah negara.
Maka akan diikuti oleh juga manusianya.
Ataupun juga manusia yang memiliki skillnya, termasuk juga bahan bakunya.
Jadi itu satu kesatuan.
Kalau ada investasi dari negara Tiongkok, maka hampir pasti dia itu borongan.
Dia bawa untuk pekerjanya, dia bawa bahan bakunya, dia bawa teknologinya, semuanya gitu ya.
Sehingga nilai ekspor ke Indonesia mencapai 17,91 juta dolar Amerika ya.
Dan untuk selanjutnya kita ingin spesifik ke Indonesia.
Lalu apa dampak perang dagang Amerika Serikat dan Tiongkok bagi Indonesia?
Beberapa orang menyebutkan hati-hati ketika ini dibatasi.
Restriction itu terjadi di Amerika Serikat sehingga Tiongkok terbatas masuk ke Amerika Serikat.
Dan begitu juga sebaliknya misalnya, karena sudah direspon oleh Amerika Serikat.
Ini akan surplus produksi.
Mereka sudah produksi, barang udah diproduksi.
Terus ini mandek, mampet jalurnya untuk masuk ke Amerika Serikat karena diterapkan bea masuk ataupun juga tarif.
Maka ke mana surplus barang ini?
Dia akan mencari negara-negara untuk dia supply, dia lepas produknya.
Karena kalau enggak, kalau dia produksi dari besi baja karatan nggak ada gunanya.
Ongkos produksi udah terlanjur dikeluarkan.
Maka negara-negara seperti Indonesia sebagai negara dengan populasi terbesar di Asia Tenggara.
Bukan tidak mungkin menjadi salah satu tempat membanjirnya produk Tiongkok.
Dikeluarin terus ya, itu dari segi kalau kita melakukan importasi gitu ya.
Tapi jangan lupa tidak hanya segi ini saja kita berpotensi untuk digempur makin banyaknya barang-barang hasil produksi Tiongkok.
Yang mampet masuk ke Amerika, karena Amerika juga merupakan pasar terbesar di dunia.
Tapi dari segi sini juga, kenapa kita rajin ekspor kan?
Kita rajin ekspor komoditas mentah.
Bagaimana mungkin kita akan menaikkan neraca dagang untuk ekspor barang mentah kalau mereka sudah berpotensi nggak mau produksi?
Jadi secara bisnis kita nggak akan produksi kalau nggak ada pasar, nggak ada permintaan.
Supply demand sederhana gitu.
Dan kalau misalnya mereka tidak produksi, kita mau ekspor ke mana?
Taruhlah kita akan mencari alternatif negara-negara untuk eksportasi.
Tapi bukankah itu juga membutuhkan negosiasi, membutuhkan kesepakatan dan lain sebagainya.
Karena kita lihat ini juga akan membebani neraca dagang.
Sederhana, akan butuh transisi.
Dan ketika itu terjadi, jangan lupa defisit neraca perdagangan kita sudah terjadi beberapa bulan terakhir sejak tahun 2008.
Dan ketika defisit neraca perdagangan pasti juga akan menekan neraca transaksi berjalan.
Dan efeknya secara fiskal, secara finansial, fundamental ekonomi.
Relatif membutuhkan sebuah kebijakan.
Kebijakan strategis yang harus segera ditempuh oleh pemerintah.
Akan seperti apa?
Long term, short term, yang paling utama adalah short term.
Pemerintah akan melakukan apa?
Karena kita tidak bisa, meskipun kita mencermati seperti apa respon kemudian kesepakatan antara Amerika dan Tiongkok.
Tapi pemerintah harus bergerak cepat.
Akan melakukan apa?
Dari segi hilir, yaitu untuk ekspor komoditas, kita mencari pasar barukah?
Kemudian untuk segi importasi seperti apa kita juga.
Apakah kita akan mengikuti langkah Trump?
Dan juga Tiongkok untuk melakukan proteksionisme.
Seberapa kuat kita mengukur diri mampu melakukan hal tersebut.
Di tengah ketergantungan kita terhadap produk-produk dari luar.
Seperti apa kajian dari tim ekonomi Jokowi, apalagi menjelang Pilpres 2019.